Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil resmi menjadi anggota Partai Golkar.
Tokoh yang akrab disapa RK ini menjadi wakil ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar.
Terkait statusnya sebagai aparatur sipil negara yang kini mencuat kembali lewat Twitter,
Ridwan Kamil menjelaskan dirinya sudah tidak lagi berstatus ASN.
Ridwan Kamil mengaku status ASN sebagai dosen Institut Teknologi Bandung.
Sudah ia tanggalkan saat mendaftar sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Dengan tidak lagi menjabat sebagai ASN, bergabungnya Ridwan Kamil menjadi anggota partai politik.
Dianggap sudah memenuhi prosedur. Waktu Pilwalkot, aturan pemilunya itu adalah cuti dari PNS, saya kan PNS dosen ITB. Waktu Pilgub, peraturan KPU-nya berubah, semua PNS harus mundur.
Sebelumnya Partai Golkar memastikan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil merapat ke Partai Golkar.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto sudah menyiapkan jabatan yang diemban Ridwan Kamil.
Ridwan Kamil diharapkan mampu mengunci suara Golkar dan Koalisi Indonesia Bersatu.
Di area Jawa Barat dan Banten pada Pilpres 2024.
Saya dan saya perkenalkan dengan jajaran pengurus DPP.
Dan kami sudah bicara tugas Pak RK ke depan.
Pendekatannya lama banget.
Berapa lama tuh, Pak? Apa?
Ya, lebih dari setahun.